Mas nih paksa papi untuk bawa ke rumah sakit. Ya, terus sekarang gimana? Aduh, nggak tahu deh, Mami juga pusing. Aduh. Mohon maaf, Bu. Ibu harus tunggu di
Luar, biar dokter dan kami yang menangani.

Teleponnya aja. Duh, HP-nya di sini lagi. Berarti aku nggak bisa tahu dong keadaannya Daddy. Bagaimana keadaan suami saya, Dok?
Penyebab suami Anda bisa seperti ini. Tapi yang jelas, kondisinya sangat mengkhawatirkan dan dia dalam masa kritis.

Juga rame, kamu tenang aja. Atau kamu aja yang
Cukur. Mau nggak? Enggak. Kenapa? Nggak mau. Mas, mas, ayo, bapak-bapak. Wow. Ada Romeo Juliet jadi tukang cukur nih. Eh, lu mau ngapain sini? Eits, galak amat sih. Gua ke sini.

udah glam mendingan kamu tenangin dia aja ya
engga engga engga engga gue mau sama lu aja deh

Ayo, yaudah. Ya. Laura? Daddy. Pi, bangun dong, Pi. Ke mana tuh bocah? Kenapa Daddy jadi kayak gini? Ra.
Tapi aku nggak tahan ya tadi kayak sakit kayak gitu. Iya, gue juga tahu. Tapi ya lu banyak berdoa aja, ya. Papi. Udah Glenn, mendingan kamu tenangin Era aja ya. Nggak mau, nggak mau, nggak mau. Gue mau lu aja deh. Sama lu aja, nggak mau. Gue nggak mau sama dia. Papi. Glenn, please. Papi. Oh, Mas. Bang Paul, Bang Paul udah sadar? Ya Allah, alhamdulillah, Bang Paul udah sadar. Aduh, syukur. Ya Allah.
Babe lu udah sadar, cepetan.
Daddy, aku senang Daddy udah sadar. I'm so happy.
Papi, ya aku juga seneng deh Papi udah sadar.
Kalian nggak sekolah?
Enggak, dari tadi aku sekolah tapi aku minta izin biar bisa lebih cepat pulang.
'Cause I want to see you. Aku tuh pengen jenguk Daddy.
Kalian nggak boleh begitu dong. Kalian harus sekolah.
Hei, lagi mikirin bokap lo.
Bentar lagi kan sekolah mau ngadain camping nih. Lu ikut nggak?
Ya udah kalau gitu gue juga nggak ikut.
Hah? Kamu ikut camping? Apaan sih kamu?
Laura juga nggak ikut, gue juga nggak ikut.
Enak aja, pacar kamu tuh aku ya, bukannya Laura.
Ya, asal lu tau ya, gue pacaran sama lu juga gara-gara Laura. Bukan gara-gara gue cinta sama lu, ngerti nggak?
Glenn, Era, udah jangan berantem ya.
Iya deh, aku ikut camping. Biar kita semua juga bisa ikut. Oke?
Aku bakal ngelakuin apa aja asal kalian jangan berantem.